Selanjutnya, Saudara Hakim Anwar Usman kembali diganti sementara.
Saat menyidangkan perselisihan hasil pemilu legislatif.
Yang melibatkan Partai Solidaritas Indonesia.
Dalam sidang dengan Partai Solidaritas Indonesia atau PSI sebagai pihak terkait,
Hakim Konstitusi Anwar Usman kembali diganti oleh Hakim Konstitusi Guntur Hamzah.
Pergantian itu mengacu pada keputusan Majelis Kehormatan MK yang menyatakan.
Anwar Usman tidak diperbolehkan menyidangkan dan terlibat dalam
Sidang perselisihan hasil pemilu yang melibatkan PSI.
Baik sebagai pemohon ataupun pihak terkait.
Pertama, hakim panelnya terdiri dari Prof. Guntur, Prof. Eni, dan saya sendiri.
Begitu selesai penyampaian jawaban termohon.
Keterangan pihak terkait dan Bawaslu.
Maka break dulu 5 menit, berganti hakim.
Karena Prof. Guntur menuju ke panel 1 ya.
Panel 1, kemudian digantikan Yang Mulia Prof. Anwar ya.